Alfian punya fobia apa?
Saya fobia setiap tanggal tua.
Ah, sama banget.
Aduh, kenapa sih ambil joke saya yang itu sih kurang nih.
Tapi nggak apa-apa, kita berarti sama-sama lah ya punya fobia itu.
Itu bukan fobia kali ya.
Takut agak nggak bisa belanja.
Nah, itu dia.
Dan tadi di awal di segmen sebelumnya kita sudah menghadirkan masalah fobia.
Dan kali ini kita akan berbicara langsung mengenai fobia ini.
Sudah hadir di studio yaitu aktor dan juga artis kita.
Ada Randi Pangalila dan juga Mbak Ratih.
Zulhaki sebagai seorang psikolog.
Terima kasih sudah datang di Good Morning.
Rani, nggak ada yang bikin takut kan di studio?
Ada yang bikin fobia kan di sini?
Nggak ada yang dalam kan di sini?
Jadi apa coba ini langsung tanya-tanya nih.
Mungkin juga fans Randi belum tahu banyak soal ini.
Kayaknya udah tahu.
Tahu ya.
Karena ini memang udah lama sekali.
Aku sering kasih tahu juga sama orang-orang.
Aku fobianya itu sama laut.
Tapi bukan laut in general ya.
Karena aku sendiri juga main surfing.
Tapi lebih ke laut yang dalam.
Biasanya orang senang untuk diving.
Buat aku itu adalah sesuatu yang menakutkan.
Awalnya tahu bahwa dengan kedalaman laut itu atau kolam renang yang dalam itu akhirnya.
Fobia itu awalnya taunya gimana, Randy?
Awal bisa tahu kalau itu fobia.
Karena setiap kali diajak sama teman-teman jalan.
Atau diajak sama teman-teman untuk berenang di tempatnya.
Lompat indah ya.
Itu dalam banget ya.
Itu iseng-iseng tetap mau ikut.
Tetap mau ikut.
Tapi begitu coba untuk masuk ngelihat itu dalam banget.
Terus tenang kan di kuping kita jadi kayak nggak bisa dengar apa-apa.
Itu langsung di dalam otak tuh pikirannya langsung macam-macam.
Ada gurita raksasa.
Ada alien juga.
Alian dalam apa coba? Aduh.
Imajinasinya luar biasa.
itu yang bikin jadi kayak
Bisa kadang-kadang kalau udah sampai imajinasinya terlalu banyak.
Bisa sampai kayak hampir mau black out gitu karena.
karena lemes banget
Sampai segitunya ya memang ya.
Ini berarti udah memang kita kategorikan ya memang fobia nih.
Ada juga yang memang takut ya.
Tapi bisa berenang kan?
Kalau berenang bisa.
Bahkan kalau nggak bisa berenang nggak mungkin surfing juga.
Hal yang kadang-kadang kita berpikir mungkin Randy pun pernah tenggelam kali.
Jangan sampai ya, amit amit. Cuman.
Even pada saat main surfing pun kadang-kadang juga sempat ngerasa kayak.
Pas lagi nunggu ombak itu sempat.
Walaupun ngobrol santai, tapi sempet kayak.
Di bawah ada apaan ya gitu. Kayak.
Kayak sempat kebayang.
Di bawah ada
Sebenarnya kadang-kadang nggak ada apa-apa.
Cuman pikiran kita yang membuat jadi.
Di bawah ini ada hiu lah.
Ada ini, ada itu gitu.
Itu yang gua rasain.
Mbak Ratih, kan ini yang dialami Randy.
Ini kan cukup unik juga ya fobianya ya.
Sesuatu yang dalam.
Kalau Mbak Rati sendiri selama jadi seorang psikolog ini.
Apa sih yang pernah dilakukan atau terapi apa yang dilakukan terhadap orang-orang yang menghadapi fobia ini?
Mungkin sebelum itu aku mau jelasin bahwa fobia itu sebenarnya ada tiga bentuknya.
Yang pertama dia spesifik fobia.
Misalnya yang laut, karet gelang, pisang.
Benda-benda yang kadang-kadang menurut kita biasa.
Tapi ternyata ada beberapa orang yang memiliki ketakutan tertentu.
kemudian yang kedua
Social phobia ini biasanya muncul karena dia takut terhadap satu situasi.
Dan bagaimana pandangan orang terhadap dirinya di situasi itu.
Akhirnya orang-orang yang social phobia lebih sering menyendiri atau menghindari lingkungan tersebut.
Yang ketiga adalah agorafobia.
Nah, kalau agorafobia ini takut terjadi sesuatu yang menakutkan.
Misalnya gempa bumi.
Terus misalnya longsor.
Jadi hal-hal yang kejadian.
Nah, kalau tiga bentuk ini.
Yang awal spesifik itu ada beberapa.
Terapi yang bisa dijalankan.
Pasti basicnya adalah cognitive therapy.
Karena kan itu bagian dari gangguan kecemasan.
Nah, biasanya bentuknya exposure.
Justru kita dihadapkan pada hal-hal yang membuat takut.
Tapi tentu ada metodenya ya.
Jadi bukan berarti di.
Digoda-godain dengan benda yang membuat dia takut gitu.
Itu malah membuat.
Iya, itu.
Dia semakin takut ya.
Gak mau kayaknya ke Mbak Ratih.
Nah, terus kemudian ada juga beberapa medikasi yang perlu dilakukan.
Tapi kalau medikasi memang.
Yang melakukan adalah.
Terus kemudian kalau yang kedua dan ketiga.
Biasanya untuk behavior therapy itu.
Agak kurang efektif.
Kadang-kadang memang perlu ditunjang oleh medikasi.
Tapi kalau yang pertama kadang-kadang nggak perlu medikasi.
Kalau yang spesifik fobia.
Jadi yang diatur adalah pikirannya.
Berbagai treatment itu.
Atau setiap orang beda-beda karena beda.
Setiap orang berbeda-beda setiap kasus.
Tapi memang basicnya adalah cognitive therapy.
Harus ya terus menerus begitu ya ditunjukkan.
Mungkin dengan surfing memang sengaja, Randy.
Untuk mengurangi ketakutan itu?
Terapinya semacam itu.
Cuman waktu itu saya juga tidak datang ke psikologi.
Nggak datang ke psikolog.
Jadi saya coba untuk melawan ketakutan saya sendiri.
Dengan cara saya sendiri.
Dengan cara ya.
Coba untuk tetap mikir positif.
Ah, itu cuma pikiran saya aja.
Itu sebenarnya nggak ada gitu.
Jadi itu cara yang saya lakukan gitu.
Fokusnya kan jadi bukan ke.
Ke ada apa di dalam laut. Dalamnya laut itu ya.
Tapi lebih ke oh ini ada ombak.
Berarti kita harus duck dive.
Kita harus nyari momentum kapan kita mau ambil ombaknya gitu.
Jadi pikiran kita lebih ke.
Iya, surface-nya itu.
Jadi bukan ke apa yang ada di dalam laut itu sendiri.
Itu aku ngerasanya sih it works.
Selesai main surfing.
Gue tadi udah 4 jam loh di laut.
Udah 3 jam loh di laut.
Nggak terasa gitu.
Tapi kalau misalnya kita pikirin terus.
Menit aja tuh rasanya kayak udah.
Udah lemes banget gitu.
Ngeliat laut gitu.
Jadi emang mindset.
Jika dibandingkan dulu awal-awal.
Sekarang ini sudah mulai berubah atau masih ketakutan?
Berapa lama sih?
Kalau memang kayak diajak diving tetap nggak mau sih.
Time. Tapi mau nggak?
Indonesia, waduh, lautnya bagus banget loh.
Gunung-gunung juga bagus sih, kenapa
Pernah gak mencoba gitu?
Ya itu tadi.
Di tempat diving.
gak pernah ketemu
Nggak pernah ketemu psikolog sih.
Cuma melakukan terapi-terapi lain.
Mungkin sejauh ini yang aku lakuin.
Tetap bisa mencintai laut.
Ya, surfing itu.
Mencoba untuk diving.
Nanti dulu kali ya.
Fobia itu harus dihilangkan?
Ketika itu sangat mengganggu.
Fungsi kehidupan ya.
Yang tadi aku cerita.
Bahwa dia takut lubang gitu.
Dan dia sangat takut dengan.
Sekecil apa pun.
ya lubang sekecil apapun
dia gak bisa nge charge berarti ya
Iya, jadi dia memang benar-benar.
Kalau enggak ya.
Tidak akan optimal.
Manusianya gitu kan.
Ada beberapa fobia.
Yang akhirnya orang menganggap.
Di Indonesia masih ada.
Yang justru orang fobia itu.
Sering terjadi itu.
Merasa tidak nyaman.
Justru dengan cara yang salah.
bagibatnya fatal ya
Tapi kan ada tekniknya.
Jadi nggak serta merta.
Dia misalnya takut lubang.
Terus kita tunjukin lubang.
Terus bukan seperti itu kan.
Jadi dicari pemahamannya.
Ada sisi menyenangkannya ya.
Karena dia bukan laut spesifik.
Yang dia takuti.
Jadi ketika dia di kolam renang pun.
Ketakutan gitu kan.
Kolam renang dalam.
Nah, berarti kan dia.
Mesti berdamai dengan.
Kedalaman itu tadi.
Kadang-kadang itu ada.
Cara sadar tuh Randy.
Nggak sadar.
Apa ya penyebabnya? Nah, itu yang perlu di.
Memang pasti selalu ada penyebabnya.
Nggak tiba-tiba aja datang begitu.
Ya, dan harus menetap.
Baru bisa dikatakan fobia.
Oh, saya udah lebih itu.
Udah tahunan.
Tahunan ya. Dari.
dari kecil nih kayaknya
Support orang-orang yang ada di sekitar ini.
Seperti apa seharusnya, Mbak Rati?
Tadi Mbak berarti bilang.
Supportnya itu dalam bentuk apa seharusnya?
Supportnya adalah dalam bentuk.
Kita memahami bahwa dia takut.
Kita memahami bahwa dia tidak nyaman.
Tapi tidak juga akhirnya membuat dia menghindari.
Karena kan misalnya.
Ketemu dengan sesuatu yang dia takutkan.
Kita pinggirkan gara-gara takut.
Nanti dia lihat kucing misalnya.
nah seperti itu
Jadi dibuat natural.
Tapi ketika dia berespon ketakutan.
Kita cukup membuat dia merasa nyaman.
Udah gitu aja.
Jangan terlalu masuk ke dalam.
Kecuali memang kita sebagai terapisnya.
Memang ada beberapa metode.
Untuk mengubah pola pikir.
Karena semuanya ada di mana?
Di mindsetnya dia.
Ada banyak hal nih.
Yang berkembang di masyarakat.
Saya sebutnya mitos atau fakta lah gitu ya.
Soal menghilangkan ataupun mengatasi fobia.
Kan sekarang lagi zaman ya.
Ya ini juga bisa kok.
Jadi sebenarnya basicnya hipnoterapi itu.
Adalah mengatur pola pikir.
Karena apa yang kita lakukan kan.
Sentralnya pasti di pikiran.
Sesuatu yang kita lakukan.
Nah, kalau misalnya.
Ada fobia yang memang efektif.
Tapi ada juga yang orang-orang tidak bisa.
Menggunakan terapi hipno.
Jadi baiknya ya konsultasi.
Kalaupun misalnya pergi ke psikolog.
Biasanya kita akan lihat.
Tapi ternyata kayaknya nggak cocok.
Perlu diganti dengan metode yang lain.
Karena seperti minum obat.
Ada alerginya kan.
Jadi ada reaksi yang mungkin.
Malah membuat dia.
Makin tidak nyaman.
Perlu diteliti lagi.
Nah, sebelum ke Randy,
Saya punya pertanyaan terakhir dulu.
Buat Mbak Ratih.
Berarti ada lagi mitosnya selanjutnya.
Katanya fobia ini juga bisa dari keturunan.
Ibunya waktu hamil.
Eh, anaknya takut pisang juga.
itu betul gak
Bisa nurun gitu.
iya karena ini menyebar loh
Di masyarakat beneran.
Karena fobia itu adalah.
Bagian dari gangguan kecemasan.
Jadi yang menurun adalah kecemasannya.
Kecemasan itu kan luas.
Nggak mesti harus melulu dengan fobia gitu.
Orang yang selalu berpikir negatif.
Itu kan sebenarnya gangguan kecemasan juga.
Karena misalnya dia khawatir.
Misalnya pasangannya selingkuh gitu.
Sehingga terus-terusan ditelepon.
Itu juga fobia.
Kalau Randy pernah nolak job nggak sih?
Terkait dengan fobia ini?
Kalau udah mulai menjurusnya ke.
Laut-lautan dan diving.
Aku biasanya udah langsung angkat tangan.
Kayaknya enggak deh.
Daripada konten yang saya kasih nanti tidak memuaskan.
Lebih baik saya udah jujur aja dari awal nih.
Saya nggak capable untuk melakukan itu gitu.
Lebih baik disuruh Muay Thai ya.
Tapi terakhir Randy.
Jadi setelah dialog ini.
Kalau misalnya sudah mempengaruhi kehidupan.
Hari-hari cobalah konsultasi.
Nextnya mau seperti apa?
Tidak Kehidupan sehari-hari ya.
Selalu menghindari.
Kita bukan ikan yang hidup di.
Nggak terlalu mengganggu ya.
Masih tetap lancar rezeki dari darat ya.
Terima kasih Mbak Ratih.
Sudah datang di Good Morning hari ini ya.
Mudah-mudahan bisa membantu Anda ya.
Untuk segala macam fobia.
Kalau kita tuh bukan fobia lah.
Setiap bulan sih memang ya.
Kita baru tahap kecemasan.